Selanjutnya kita beralih ke sepak bola nasional.
Persebaya Surabaya telah bertransformasi dari klub yang memiliki setumpuk utang menjadi klub yang dikelola secara profesional.
Selain pembenahan manajemen, klub berjuluk Bajul Ijo tersebut juga serius mengelola dan menggarap penjualan pernak-pernik lewat Persebaya Store.
Sebagai pendukung fanatik Persebaya Surabaya, jangan ragukan militansi Bonek.
Atribut berwarna hijau yang merupakan warna kebesaran Persebaya Surabaya menjadi atribut wajib para bonek.
Atribut tersebut secara resmi dijual klub di Persebaya Store.
Mulai dari gelang, topi, kaos, jaket hingga jersey bisa didapatkan di 16 Persebaya Store yang tersebar di seluruh Surabaya dan sebagian wilayah Jawa Timur.
Salah satu klub sepak bola di Indonesia yang memiliki sejarah panjang adalah Persebaya Surabaya.
Berdiri sejak tahun 1927, Persebaya Surabaya memiliki ribuan pendukung fanatik yang menyebut dirinya sebagai bonek.
dan sejak tahun dua ribu tujuh belas lalu persebaya surabaya berusaha mengelola klub secara profesional

Dengan salah satu caranya mendirikan Persebaya Store.
Tahun lalu tercatat sekitar 26 ribu buah jersey dengan harga di kisaran 200 hingga 750 ribu rupiah laku terjual.
Pembeli di Persebaya Store ini bahkan tak hanya datang dari Indonesia saja.
Salah satu klub di Indonesia yang terbesar adalah Persebaya yang memang punya fans yang terlalu banyak, Pak.
Tadi beli apa aja nih, Pak?
Ada kaos untuk cucu, anak juga, saya sendiri.
Bagus kainnya, sablonnya. Terus? Murah. Murah?
Kamu udah punya barang-barang apa aja nih dari Persebaya Store? Sal.
Penjualan pernak-pernik klub saat ini menjadi salah satu sumber pemasukan andalan Persebaya Surabaya.
Selain dari sponsor dan penjualan tiket.
Persebaya pun serius menggarap peluang ini dengan membentuk tim yang khusus mengurusi penjualan pernak-pernik atribut klub.
Satu kaki yang mengejar prestasi, tapi ada satu kaki lagi yang harus memikirkan kelangsungan hidupnya Persebaya ini.
Nah, ini apa? Tim bisnis, tim kreatif, tim yang mikirnya bukan untuk musim ini, tapi mikirkan musim depan, musim berikutnya.
Bukan sekedar untuk jualan jersey dan lain-lain.
Karena ini kan ada cost-nya juga kayak gitu untuk mengembangkan ini.
Tapi ini juga untuk menunjukkan ke masyarakat bahwa Persebaya itu eksis.
Persebaya itu ada.
Kalau Persebaya Store ada di dekatmu, tandanya ada Persebaya di dekatmu.
Persebaya Store tak sekedar menjual atribut Persebaya Surabaya saja.
Di salah satu Persebaya Store di Surabaya, para bonek juga dapat melihat sejumlah pencapaian dari Persebaya.
Termasuk memorabilia beberapa pemain legenda dari klub berjuluk Bajul Ijo tersebut.
Erlangga Wisnuaji,
Yuniarwan, Surabaya.